Berada di dalam pemerintahan ataupun di luar pemerintahan.
Itu merupakan kebijakan dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan Rakernas partai ke depan akan merumuskan sikap-sikap politik.
Di dalam menghadapi seluruh dinamika.
Dinamika politik nasional maupun global.
Dan juga langkah-langkah strategis yang akan dilakukan partai pasca pemilu.